Kita ke informasi lain, larangan membuang sampah sembarangan lazim diterapkan di mana saja.
Namun berbeda dengan kafe yang berikut ini, mengusung konsep unik kafe yang berada di pusat kota Amsterdam itu.
Justru sebaliknya membiarkan para pengunjungnya membuang kulit kacang di lantai.
Amsterdam, kota di negeri kincir angin, mengundang jutaan wisatawan sepanjang tahun.
Dengan keindahan arsitektur dan budayanya yang memberi sensasi tersendiri.
Bukan hanya kemolekan kota, budaya masyarakat yang gemar bersepeda.
Atau bangunan kuno yang memikat mata, cerita unik tersimpan di kota ini.
Saya tertarik mendatangi salah satu kafe yang berada di Dam Square.
Lokasinya berada di gang kecil bernama Nes yang sesak oleh lalu lalang turis.
kota yang berbeda dengan kafe ini menunjukkan keamanan yang sangat baik

Pemandangan berbeda tersaji di sini.
Sementara biasanya tempat makan mengutamakan kebersihan.
Di kafe ini yang menyambut saya justru kulit kacang.
Yang berserakan di lantai.
Kacang menjadi cemilan complementary atau gratis yang tersedia di meja.
Bila kurang, pengunjung bisa mengambil kacang di dalam karung yang digantung di sudut ruangan.
Konsep santai mengunyah kacang sambil menunggu pesanan diusung kafe yang berdiri sejak.

Motto of Bierfabriek is make a lot of fun with good quality. So that's why.
Lantai kayu rentan lembab dan keropos, terlebih sering diinjak pengunjung silih berganti.
Dengan konsep peanut sales on the floor, pengelola kafe ini berharap kulit kacang yang berserakan di lantai menjadi bagian dari perawatan.
Nah, konon katanya kulit kacang yang dibuang ke lantai dengan material kayu membuat lantai ini menjadi awet.
Belum ada penelitian mengenai hal ini.
Namun yang pasti.
Membuang sampah sembarangan cukup dilakukan di sini saja ya.
Roni Satria, Amsterdam.